Jendela dibuka.
Senin pagi, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Membangunkan warga kota Surabaya dengan melaksanakan penyemprotan disinfektan.
Di tepi Jalan Raya Embong Malang, Surabaya.
Penyemprotan disinfektan dilakukan menggunakan teknologi drone.
Bekerja sama dengan Asosiasi Drone di Surabaya.
Dalam penyemprotan tersebut,
Petugas menggunakan drone raksasa dengan 6 baling-baling.
Dengan panjang bentang sayap 2 meter.
Drone ini dapat terbang hingga ketinggian 4 meter lebih.
Sembari menampung cairan disinfektan yang disemprotkan dari udara.
Penggunaan teknologi drone ini disambut antusias warga Surabaya.
Di Kebangsren, Surabaya.
Risma belusukan dan meminta warga membuka rumah.
Agar cairan disinfektan dapat menjangkau bagian dalam rumah warga.
Selain itu, penyemprotan dari darat dilakukan oleh tim odong-odong.
Dari Dinas Pemadam Kebakaran.
Saya terima kasih terutama pertama kepada teman-teman yang
Yang kelompok asosiasi ini, teman-teman asosiasi drone ini.
Bantu, mungkin karena lihat kita bingung ya.
Dan kita juga bisa arahkan kalau kita gunakan ini sepanjang.
Masalahnya kan banyak kabel-kabel itu.
Sebetulnya ini sangat efektif untuk perkampungan.
Risma menyebut penyemprotan disinfektan akan terus dilakukan.
Di seluruh penjuru kota Surabaya sampai pemerintah pusat menyatakan.
Indonesia aman dari penyebaran virus corona.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.